Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita patut bersyukur pemungutan suara pada pemilihan kepala daerah serentak di 101 daerah.
Sudah berlangsung dengan aman dan lancar.
Untuk itu, saya ingin mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada jajaran KPU.
Polri, TNI, dan seluruh aparat keamanan yang telah bekerja keras selama ini.
Juga terima kasih kepada seluruh masyarakat yang sudah berpartisipasi dalam.
Pilkada serentak kemarin.
Saya mengajak, saya menghimbau agar kita selalu mengedepankan.
Persaudaraan, mengedepankan kebersamaan, mengedepankan persatuan, agar kita bisa segera.
Fokus pada program-program pembangunan yang membawa kesejahteraan dan keadilan sosial bagi.
Seluruh rakyat Indonesia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.